Jalan Salib atau Via Dolorosa di kota Yerusalem kuno.
Diawali dari gerbang singa atau Lion Gate yang berada di sekitar Benteng Antonia.
Dari sini, umat Kristen dan Katolik yang ingin merasakan napak tilas.
Diminta untuk berjalan kaki melintasi 14 titik lokasi pemberhentian sejauh 600 meter.
Di mana 9 titik berada di area luar, sedangkan 5 titik di dalam Gereja Makam Yesus.
Titik di area luar meliputi tempat Yesus dihukum mati, perjalanan Yesus memanggul salib,
Titik Yesus terjatuh tiga kali, hingga Yesus disalibkan dan meninggal.
Di titik kelima, tempat Simon dari Kirene membantu Yesus memikul salib.
Terdapat bekas telapak tangan Yesus di batu tembok yang hingga kini dibuat prasasti.
Dan boleh dipegang oleh masyarakat umum.
Sementara titik terakhir ada di puncak Golgota yang kondisinya merupakan bukit bebatuan.

Mana jalur Yesus diputuskan untuk disalib, kemudian dibawa ke puncak Golgota untuk disalibkan oleh tentara Israel.
Pada napak tilas Via Dolorosa, umat Nasrani juga dapat melihat kapel Santo Peter Galgantu.
Atau gereja ayam berkokok.
Gereja ini dulunya merupakan sel tempat Yesus dipenjara dan disiksa.
Pada tembok batunya masih terdapat bekas darah Yesus dan coakan yang ketika

Atau kebangkitannya. Di tempat ini, terdapat bekas telapak kaki Yesus yang ditandai dan boleh dipegang.
pada tembok batunya masih terdapat bekas darah yesus dan coakan yang berkokok
Napak tilas Via Dolorosa atau Jalan Salib, umat akan memahami pengorbanan Yesus.
Yang rela menderita dan mati demi menebus dosa manusia.
Makna sebenarnya dari rangkaian Paskah adalah kasih dan pengorbanan.
Damar Sinuko, Yerusalem.